Dan hari ini diagendakan penyidik senior KPK Novel Baswedan akan kembali bertugas di KPK.
Dan dibalik kembali bertugasnya Novel Baswedan, kasus penyerangannya hingga kini masih gelap.
Novel pun menagih janji Presiden Joko Widodo untuk menuntaskan pengusutan penyerangan ini.
Berikut adalah sejumlah pernyataan Novel Baswedan yang kami rangkai dari wawancara khusus bersama Novel Baswedan.
Ya, dan sama-sama kita lihat saat ini penyidik senior KPK Novel Baswedan sudah tiba di gedung Merah Putih KPK di Kuningan, Jakarta.
Untuk kembali mengantor setelah selama 16 bulan kemarin kasus penyerangan terhadap dirinya.
Dan juga proses penyembuhan dari penyiraman air keras yang terjadi terhadap dirinya.
Kita lihat di sini.
Novel Baswedan juga didampingi oleh Abraham Samad.
Dan juga para pejabat KPK lainnya, para wartawan menunggu keterangan dari Novel Baswedan.
Ini terutama terkait mata kirinya yang mengalami gangguan akibat penyiraman air keras.
Sempat juga Novel waktu itu dirawat beberapa kali di Singapura.
Untuk pemulihan mata.
Sebelah kirinya.
Dan seperti yang kita ketahui bersama-sama pula bahwa Novel Baswedan menagih janji Presiden Joko Widodo.
Untuk kemudian menuntaskan kasus penyerangan terhadap dirinya yang sampai sekarang masih gelap.
Masih belum menemui titik terang.
Meski demikian, pihak kepolisian Polda Metro Jaya juga sempat memberikan keterangan.
Begitu telah menugaskan satuan kerja khusus.
Untuk menyelidiki siapa sebetulnya pelaku, tidak hanya pelaku tapi siapa yang ada di balik penyiraman air keras.
Mata Novel Baswedan usai sholat subuh kala itu 16 bulan yang lalu.
Dan Novel Baswedan ini juga dikenal sebagai penyidik senior KPK.
Yang cukup tegas dan keras terhadap para pelaku korupsi.
Kalau secara kasat mata kita lihat di sini mata sebelah kiri Novel sepertinya masih belum bekerja secara normal kembali.
Meskipun kita lihat sudah memakai kacamata, tapi masih kita bisa mengamati.
tidak akan terlalu
tidak akan terlalu semua
Pemberian pita sebagai lambang bahwa perjuangan ini akan terus berlanjut.

Masuk ke KPK, pegawai PTT dan mahasiswa yang saat ini bergabung dalam aksi kita bersama. Oke teman-teman, ini adalah lambang masa depan KPK.
Beberapa pendukung Novel Baswedan, para aktivis dan juga.
Para pendukung lembaga antirasuah KPK ini juga datang untuk mengawal kembalinya Novel ke kantor KPK.
kita kasihkan mahasiswa yang jauh datang dari sana dari pakas dan kampung untuk bisa bersama sama bergabung dengan keputusan pembangunan pemerintah
Sepeda motor usai melaksanakan sholat.
Subuh di Masjid Jami Al Ihsan yang berada tidak jauh dari rumahnya.
Kemudian pada 12 April 2017 atau satu hari pasca penyiraman air keras Novel, polisi mulai memeriksa sejumlah saksi.
Kemudian sebulan setelahnya, 9 Mei 2017, pihak kepolisian mengamankan seorang pria berinisial AL terkait kasus penyerangan Novel.
Namun setelah diperiksa, polisi belum menemukan atau mempunyai cukup bukti untuk memastikan AL sebagai penyerang Novel.
Di bulan yang sama 18 Mei. Mungkin terlebih dahulu kita dengarkan keterangan dari atau pernyataan dari Abraham Samad ini terkait kembalinya Novel bekerja di gedung KPK.
Ya, Abraham Samad ini ikut mendampingi kembalinya Novel untuk bekerja kembali menjadi penyidik senior di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Begitu meskipun kita tidak bisa mendengarkan secara jelas ya apa pernyataan yang dikeluarkan oleh Abraham Samad.
Tapi secara jelas kita bisa mengetahui bahwa ini adalah suatu bentuk dukungan.
Terhadap penuntasan kasus Novel Baswedan yang masih gelap oleh pihak kepolisian.
Ke tempat lain. Jadi Novel ini harus tetap pada posisi sebagai penyidik. Karena kalau Novel dimutasikan,
Abraham Samad yang juga sebelumnya pernah menjabat sebagai ketua dari Komisi Pemberantasan Korupsi, begitu.
Ini memakai atau menggunakan kaos.
Kaos ini gratis, mungkin artinya kaos ini adalah bukan suatu bentuk gratifikasi.
Di mana gratifikasi sendiri adalah salah satu kasus yang sering kali digodok ya di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita kemudian lanjutkan lini masa terkait kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Pada tanggal 19 Juni 2017, kemudian Kapolri mengumumkan mengenai ditemukannya saksi kunci.
Terkait kasus ini.
Bulan berikutnya, Juli 2017, tim Polri dan KPK ini bergabung dalam sebuah tim khusus yang bertugas untuk mengungkap kasus Novel Baswedan.
Jadi sudah ada tim khusus atau satgas yang dibentuk untuk penanggul atau penanganan kasus Novel Baswedan ini.
Kemudian terkait dengan penyembuhan mata sebelah kiri Novel pada 17 Agustus 2017.
Atau tahun lalu, Novel menjalani operasi tahap pertama pada mata kirinya.
Kemudian pada tanggal 24 November kemudian terkeluarlah ya atau terbit sketsa dua orang terduga penyerangan Novel Baswedan yang kembali dirilis.
Sepenuh hati, ya, tetap bertugas di tempat semula tanpa ada mutasi. Kemudian mudah-mudahan kehadiran Denovel juga memberikan semangat baru pada terutama pada waktu Denovel pergi kan.
Ada pengangkatan pegawai yang cukup banyak, jadi IM 11 dan IM 12. Oleh karena itu dengan adanya.
Hotel lagi di mana di tugas di penyidikan.

Juga teladan yang sangat.

Kita terus berkembang.
Mudah-mudahan KPK bertambah hari makin baik, bertambah hari akan memberikan.
Kontribusi yang sebaik-baiknya.
Bagi bangsa dan negara. Yang
Yang tadi juga disampaikan Pak Abraham Samad, kita perlu juga segera menanyakan kepada pemerintah mengenai kelanjutan kasus di Novel.
Yang penting.
Jadi akan kita tanyakan kalau kita nanti ketemu dengan Presiden mengenai kelanjutan kasus ini supaya bisa disegerakan.
Nah, yang tidak kalah pentingnya juga kelanjutan dari.
Katanya masih memerlukan waktu yang panjang.
Oleh karena itu kita usahakan sebaik-baiknya untuk mendapatkan fasilitas.
Mungkin pesan saya begitu, saya.
Jadi selamat, sekali lagi selamat datang.
Mari kita bergandeng.
Tangan untuk.
Selalu melawan korupsi.
sekarang kita dengar dolasi yang membangkitkan semangat kita di pagi ini

Kepada Bang Novel 473 hari, 11.350.
Jam. Bang Novel berobat. Bang Novel.
Singapura, dan sampai hari
Tersangka apalagi ditangkap.
Apalagi saya di pengadilan.
Hukum tidak sanggup menangkap.
Bagi Novel 3 hari selesai.
Baru cerita, kalau saya disuruh.
Ngambi, 3 hari selesai.
Belum terungkap ada apa.
Di waktu yang lain bukan hanya.
Bang Novel. Ada Tama.
Ada aktivis anti korupsi.
Berbagai wilayah mengalami yang sama.
Jadi peristiwa buat Novel.
Bukan hanya buat pegawai KPK.
Tapi buat kami para aktivis.
Buat kami para mahasiswa.
Buat kami para jurnalis.
Yang meliput di lapangan.
Dan berbahaya dengan tugas-tugas.
Mendukung Novel bukan mendukung.
Hanya Novel, yang hanya mendukung KPK.
Dan mendukung seluruh.
Indonesia dari korupsi.
Penyerah harus bilang.
Apakah saya menyerah?
16 bulan bukti.
Ketidaksanggupan mengungkap.
Untuk segera membentuk TGPF.
Jangan sampai Pak Jokowi.
Kalah oleh masyarakat sipil.
Jangan sampai Pak Jokowi kalah oleh kami.
Para pendamping kuasa hukum.
Yang dengan jelas melihat terang benderang.
Ah, ini sudah jelas arah.
Maka dengan ini kami menagih Pak Jokowi.
Jangan sampai besok-besok.
Pokoknya serang lagi.
TGPF-nya belum ada.
Besok ada nama-nama lain.
Disiram air keras lagi.
Nggak terungkap lagi.
Butuh berapa nyawa lagi?
Untuk seperti Novel.
Butuh berapa lagi pengorbanan?
Yang harus dilakukan oleh kita bersama.
Karena ini kami menuntut.
Juga kepada pimpinan.
Kepada lima pimpinan KPK agar tegas.
Pak Jokowi kami minta F3PN.
Kita pimpinan KPK nya nggak cerdas.
Gimana Jokowinya, ya kan?
Agus, Pak Saud kami minta.
Kami butuh.
Novel sudah kembali ke kantor ini.
Tapi belum ada TPH. Terima kasih, selamat siang.